Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Diduga akibat korsleting arus listrik.
Dua rumah di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Hangus terbakar pada Jumat pagi.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Namun kebakaran sempat membuat warga panik.
Karena terjadi di permukiman padat penduduk.
Sebagian warga berusaha memadamkan api.
Dengan menyiramkan air.
Sebagian lagi berusaha untuk memukul.
Kobaran api dengan bambu agar padam.
Peristiwa kebakaran ini menimpa rumah kontrakan.
Di Jalan Cilingga, Linggajaya, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Api muncul dari bagian depan rumah.
Dan banyaknya material kayu yang mudah terbakar.
Membuat api cepat merambat.
Proses pemadaman api terhambat.
Sulitnya akses masuk menuju lokasi.
Kendaraan pemadam harus melintasi kebun.
Agar bisa masuk lokasi.
Dan akibatnya kebakaran telah menghanguskan.
Satu rumah serta satu rumah terbakar sebagian.
Mendapatkan informasi dari Pak RW yang ada di.
Jadi ini rumah kontrakan.
Menurut pantauan kami dan juga masyarakat dari konsepsi.
Konslet listrik kebetulan pemilik kontrakannya lagi berada di luar rumah.
Tidak ada korban.
Tidak ada korban sementara karena memang.
Seluruh pemilik lagi pulang kampung.
Tidak ada di luar.
Berada di luar rumah.
Ini berapa rumah dan?
Satu rumah yang rusak total.
Satu rumah lagi tidak terlalu parah.
Karena keburu padam.
Seorang pria di Jeneponto, Sulawesi Selatan.
Tewas tenggelam di kolam penampungan air milik perkebunan tebu.
Korban yang merupakan seorang pengembala kerbau ini hilang.
Saat sedang memandikan kerbau peliharaannya.
Tim SAR yang melakukan pencarian.
Berhasil mengevakuasi jasad korban.
Dengan jarak 200 meter dari titik hilangnya korban.
Jenazah korban langsung dibawa ke rumah duka.
Yang berjarak 500 meter dari tempat kejadian.
Sejumlah kerabat korban langsung nyaris pingsan.
Karena tidak kuasa menahan duka.
Korban meninggal dua orang anak dan empat cucu.
Polisi melakukan penyelidikan terkait dengan penyebab jatuhnya korban.
Ke kolam penampungan air.
Beliau ini kesehariannya mengembala kerbau, sapi.
Di sekitar waduk penampungan air milik pabrik gula Takalar.
Sore hari kemarin beliau diduga turun ke waduk itu.
Mengalami musibah.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Bersama dengan Farhanisa.
Akan kami lanjutkan sesaat lagi.